Soal kamu kenalan sama cewek itu bohong kan? Neo, kamu nggak ada janji sama siapa-siapa kan malam ini? Neo, sama kayak

Masuk rumahku kayak maling dan kamu acak-acak rumahku kayak gini. Ya, aku cuma pengen tahu aja, kamu punya cewek baru atau enggak? Ya, siapa tahu aja dari ngobrak-ngabrik semua rumah kamu, aku bisa dapat tanda-tanda. Iya kan? Soalnya kamu tahu kan, aku nggak mau kalau kamu sampai ngelirik cewek lain, apalagi sampai jatuh cinta sama cewek itu.
Kamu masih ingat nggak apa yang terjadi sama cewek terakhir kamu itu? Itu juga akan terjadi sama cewek baru kamu.
Dira, dengar ya. Jangan mentang-mentang papa kamu mungut aku dan ngerawat aku dari kecil, kamu bisa ngatur aku seenaknya.
Ih, Neo sayang, enggak, bukan karena itu kok. Maksud aku kan baik.
Bukan karena kamu harus balas budi sama papaku.
Tapi aku cuma pengen ngingetin kamu sama janji kamu itu.
Kamu kan pernah janji sama aku kalau kamu bakal ngejaga aku dan ngelindungin aku selamanya.
Masih inget kan?
Udah, nggak perlu takut, ada aku kok.
Tapi kamu janjikan gak akan pernah ninggalin aku seperti mama aku ninggalin aku.
Ya enggak lah, Rira. Aku tuh bakal selalu ada di samping kamu dan ngejagain kamu untuk selamanya.
Makanya aku nggak mau sampai kamu ngelirik cewek lain, apalagi sampai kamu itu jatuh cinta sama cewek lain.
Itu juga kalau kamu mau cewek itu selamat.
Dede Neo sayang.
Nggak boleh biarin si Lira nyakitin Aurel juga.
Mungkin satu-satunya jalan adalah.
Aku nyiapin semua ini khusus buat kamu, Aurel.
Dan gak tolak cinta.
Jam berapa lampu-lampu khususnya mau dinyalakan?
Kami sudah siapkan apa yang Bapak minta.
Jam 8.15 lah, Pak.
Jam segitu Arnold pasti udah datang.
Siapa Prey?
Saya yang standby di sini.
Selamat
selamat malam mas
Mas.
Ya. Mau.
Mencoba menu spesial malam minggu dari kami?
Saya pesen yang cepat aja deh, Mbak.
Ya udah kalau gitu saya pesan nasi goreng.
Ya udah deh, nasi goreng aja.
Berarti nasi gorengnya dua.
Es teh manis dua.
Gara-gara aku telat, kamu jadi kelaparan kayak
Gitu.
knyang perlah curt
Kenapa kok?
Aurel kenapa belum datang ya?
Jangan-jangan dia berubah pikiran.
Gimana aku gak kesel coba?
Langsung berantem gak jelas kayak gitu sih?
Kamu kelaparan banget ya?
Kok makannya cepet-cepet?
Kita nggak lagi buru-buru kan?
Aku lupa ngasih tahu kamu.
Aku emang lagi buru-buru.
Aku lupa ngasih tahu.
Kemarin itu aku ketemu sama cewek.
Janjian mau jalan sama dia.
Pokoknya aku tahu aku udah janji sama kamu.
Jadi pokoknya kita selesai dulu makannya.
Baru aku pergi ya.
Kok nggak terusin makannya?
Kamu tau gak sih sekarang hari apa?
Sekarang malam Minggu.
Iya ya, sekarang malam Minggu ya.
Tapi kok aku ngajakin kamu pergi ya malam Minggu?
Ntar cowok kamu marah lagi.
Kan nggak enak sama dia.
Ya udah, ini aja.
Aku bayar makanannya biar kita cepat pulang.
Aku minta maaf ya, aku nggak enak.
Mbak, Mbak, bonnya Mbak.
Iya, makasih, Mas.
Gak enak sama pacar kamu.
Neo, soal kamu kenalan sama cewek itu bohong kan?
Leo, kamu gak ada janji sama siapa-siapa kan malam ini?
Dan ngenalin kita sebagai cewek.
Kamu di hari ulang tahun aku.
Aku tahu, Neo.
Sebenarnya kamu juga suka sama aku.
Sekarang tolong bilang, kenapa kamu gak mau aku deketin?
Apa karena kamu gak suka sama aku?
Kalau kamu bilang kamu gak suka sama aku.
Aku akan pergi.
Aku akan.
Dunia aku itu nggak akan pernah bisa nerima kamu.
Karena aku udah suka banget sama kamu.
Kamu suka banget sama aku.
Kamu sendiri nggak tahu siapa aku sebenarnya.
Kamu nggak tahu aku orangnya kayak gimana kan?
Kamu itu orangnya suka menyendiri.
Kamu takut dicintai dan kamu selalu menghindar.
Walaupun aku selalu dimarahin sama kamu.
Kamu selalu maki-maki aku dan kamu selalu ngatain aku kayak boneka.
Aku gak akan pernah nyerah.
Begitu juga di kantor.
Secapek apa pun aku kerja.
Aku tetap bahagia, Neo.
Karena aku bisa ngeliat muka kamu tiap hari.
Apalagi yang bisa aku kerjain ya supaya kamu suka sama aku?
Apa aku harus kayak gini untuk buktiin kalau aku sayang sama kamu?
kamu juga bisa
aku mau beristirahat
aku beristirahat juga
Aura!
aku mau beristirahat